Selain kasus dugaan pornografi bersama tersangka Firza Hussein,
Imam besar FPI ini juga tersangkut sejumlah kasus.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat kasus apa saja yang menjerat ketua FPI kali ini.
Pada bulan Oktober tepatnya 2016, Imam Besar Front Pembela Islam ini dilaporkan Putri Proklamator Soekarno.
Yaitu Sukmawati Soekarno Putri, dan informasi yang sudah Anda saksikan tadi.
Dalam kasus pelecehan dasar negara Pancasila.
Dan untuk kasus ini, Rizik terancam pasal 154 A KUHP.
Penodaan terhadap lambang negara dengan ancaman penjara 5 tahun.
Sukmawati juga menggugat Rizik dengan pasal 320 KUHP.
Karena ucapan Rizik dinilai mencemarkan nama baik proklamator Soekarno.
Sesuai dengan pasal yang mengatur perihal pencemaran terhadap orang yang sudah meninggal ini.
Rizik bisa diancam hukuman penjara 4 bulan 2 minggu.
Selanjutnya kita lihat kasus selanjutnya.
Selain penghinaan dasar negara.
Dan juga nama baik Proklamator Soekarno.
Rizik juga terjerat sejumlah kasus penodaan agama.
Tepatnya pada Desember 2016 lalu.
Ia diperkarakan oleh sejumlah pihak.
Di antaranya adalah Forum Mahasiswa Pemuda Lintas Agama atau Rumah Pelita.
Kemudian Student Peace Institute atau SPI.
Dan pengurus Pusat Perhimpunan Mahasiswa Katolik Republik Indonesia atau PPPMKRI.
Serta seorang warga Kelapa Gading, Jakarta, Huyanti Kusmiran.
Para pelapor ini mempermasalahkan.
Ceramah Rizik Sihab terkait dengan ucapan Selamat Natal.
Ceramah Rizik ini tersebar lewat dua akun media sosial.
Yaitu Instagram dan juga Twitter.
Dan atas laporan ini tentu saja Rizik bisa dianggap melanggar pasal 156A KUHP.
Tentang penodaan agama dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Sementara bagi pemilik dua akun media sosial yang menyebarkan ceramah Rizik Sihab ini,
Dia dapat terancam pasal 28 ayat 2 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016.
Dengan ancaman bui 6 tahun.
Selanjutnya pada bulan Januari 2000.
Rizik juga dilaporkan sejumlah pihak atas tuduhan menyebarkan berita bohong.
Dan juga kebencian berdasarkan SARA terkait ceramahnya soal tuduhan ada simbol Palu Arit.
Dan juga atau lambang partai terlarang PKI di uang rupiah edisi terbaru.
Dan selain itu juga Rizik juga sempat dilaporkan dalam kasus dugaan penyebaran pesan singkat berkonten pornografi.
Kasus yang juga menempatkan Firza Hussein sebagai tersangka ini juga melanggar pasal 4 Jungto.
Pasal 29 dan juga atau pasal 32 Undang-Undang Pornografi dan juga pasal 27 ayat 1 jungto pasal 45 ayat 1 Undang-Undang ITE.
Kedua pasal ini sama-sama mengancam pelanggarnya dengan 6 tahun penjara.
Dan selain itu, Rizik Sihab juga pernah tersangkut sejumlah laporan kasus.
Mulai dari pelesetan kata sapaan khas masyarakat Sunda Sampurasun.
Dugaan penghinaan Kapolda Metro Jaya dan juga Provinsi Hasib.
Profesi hansip maksud saya.
Hingga kasus dugaan penyerobotan tanah di kawasan Bogor, Jawa Barat.